Saat semua menghilang.
Kau tetap setia menjaga.
Kau berkorban tanpa suara.
Demi senyum yang lain.
Saat semua.
Ya, itu dia keterlibatan beberapa tokoh.
Termasuk Mas Emil juga.
Ini boleh ditanyakan, boleh diceritakan Mas Emil mungkin.
Proses keterlibatannya seperti apa?
Ini kan judulnya Demi Raga Yang Lain begitu ya.
Iya, demi raga yang lain.
Jadi saya tuh dari dulu memang mengikuti Mas Eka Gustiwana.
Karena dia bisa bikin speech.
Jadi maksudnya ada orang ngomong.
Kemudian dia rangka-rangkai jadi lagu waktu itu.
Kalau nggak salah siapa sih itu yang terkenal tuh?
Ada kayak ribut di.
Infotainment terus bisa jadi lagu gitu.
Banyak sekali debat bisa juga jadi lagu.
Antara Pak Jokowi dengan Pak Prabowo. Jadi.
Dan bahkan punya ciptaan sendiri.
Dan dilalah saya diajak untuk ikut menyanyikan lagu ini.
Dan setelah saya cermati.
Dari sisi nada maupun liriknya bagus sekali.
Ini berapa lama?
Lama sampai bisa.
Sepertinya nadanya tahu.
Hafal liriknya segala macam.
Jadi saya take.
Tapi take-nya itu ada berapa kali ya.
Sampai saya sempat break sebentar itu.
Salah-salah, jadi saya break dulu, coba lagi.
Itu ya mungkin ada take-nya sekitar 6-8 kali tapi mungkin.
Tapi hebat juga ya.
Ini sekalian juga bisa memainkan dengan piano ataupun organ begitu?
Waktu itu kebetulan saya cuma disuruh nyanyi aja.
Dan ini tentunya juga yang patut kita apresiasi.
Ini adalah merupakan pesan sosial begitu ya.
Mungkin boleh diceritakan, Mas Emil.
Pesan apa yang ingin disampaikan dari kolaborasi ini?
Ya, ini tentunya.
Dedikasi kepada tenaga medis.
Kan kami kebetulan juga sebagai yang bertugas di pemerintahan.
Sangat sangat sensitif terhadap.
kesejahteraan dan keamanan tenaga medis

Kita sama-sama melakukan vicon dengan.
Tenaga medis wanita yang ada di rumah sakit-rumah sakit.
Dan juga kepada.
Supir ambulans jenazah.
Ini kita benar-benar.

Berharap bahwa mereka itu mendapatkan dukungan dari masyarakat.
Jadi kemarin sempat ada berita yang mengatakan.
Oh, di Malang ada tenaga medis yang dilarang kos dalam surat edaran RW.
Tapi kemudian kami langsung cek.
Kemarin ternyata ada video penjelasan.
Bahwa yang dimaksud oleh ketua RW ini adalah.
Tapi kalau tenaga medis itu dianggap sebagai pahlawan.
Dan Ibu Gubernur juga.
Tentunya selalu memastikan.
Kemudian juga APD.
Ini harus benar-benar bisa memadai, walaupun tentu tidak melimpah dengan keterbatasan hari ini, tetapi harus memadai.
Dan tempat transit seperti hotel juga menjadi fasilitas yang turut disediakan, didukung untuk tenaga medis yang membutuhkan.
Oke, Mas Emil, ini kan kita sudah mendengar penjelasan Mas Emil dari tadi ya.
Apa backgroundnya, kenapa bisa ikut nyanyi demi raga yang lain.
Kita juga pengen nih sama-sama mendengarkan, apalagi tadi tujuannya adalah untuk tenaga medis.
Mungkin Mas Emil bisa nyanyikan kembali nih untuk kita semua, terutama untuk tenaga medis.
Ya. Waduh, saya ingat nggak ya liriknya ya, refnya ya. Ini suara juga lagi serak-serak lagi nih.
Tapi saya coba deh buat Good Morning ya.
Jadi saya di penggalan terakhir aja ya.
Kita siap kok jadi backing vokalnya.
Anissa siap jadi backing vokalnya.
Ada di belakang nggak bisa nyanyi.
Silakan Mas Emil.
Engkau pahlawan dunia, Tuhan yang akan membalas semua.
Jerih lelah yang tak ternilai demi raga yang lain.
Langsung terpana.
Suaranya luar biasa loh.
Nyanyi dong untuk saya. Aduh, saya.
Kayaknya suara saya itu do semua.
Kalau ada tangga nada itu nggak ada do re mi fa sol la si do do semua.
Sungguh menginspirasi pagi ini perbincangan kita.
Terima kasih banyak Mas Emil Dardak untuk waktu Anda di CNN Indonesia.